Tim CNN Indonesia kembali bertugas menyampaikan pergerakan masyarakat selama masa arus mudik dan juga arus balik Lebaran tahun ini.
Mulai Jumat 14 April 2023, tim akan berangkat dan tersebar di sejumlah titik seperti jalur Merak Bakauheni, jalur utara, dan juga jalur selatan. Tahun ini CNN Indonesia kembali menurunkan tim untuk bertugas meliput pergerakan masyarakat selama masa arus mudik dan arus balik Lebaran. 16 reporter, 21 juru kamera, serta 16 pengemudi operasional dan SNG berangkat dan tersebar di sejumlah titik seperti Merak Bakauheni, jalur utara, dan jalur selatan mulai dari 14 April hingga 1
Acara pelepasan tim mudik CNN Indonesia dihadiri Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Kakorlantas Mabes Polri Irjen Firman Shantyabudi, dan juga manajemen Transmedia termasuk CEO CNN Indonesia Titin Rosmasari.
CNN pun demikian, karena CNN punya TV dan .com, keduanya masif, bahkan kita melakukan liputan jauh sebelum tim mudik.
Dari jalur mudik kita sudah.
Kita sambil melihat juga termasuk mempertajam kesiapan dari pemerintah dalam menyiapkan mudik tahun ini.
Jujur saja adalah refleksi apa yang sudah kita laksanakan pada tahun lalu.
Kami mendapatkan masukan dari teman-teman media yang berada di lapangan tentang laporan-laporan yang disampaikan.
Itu menjadi bahan yang sangat konstruktif untuk memperbaiki.
Mekanisme sistem pengamanan dan pelayanan kita pada saat mudik tahun ini.
Jadi sekali lagi pada kesempatan ini izinkan saya mengucapkan terima kasih.